Ya, berdasarkan data hingga 7 April 2020, Kementerian Ketenagakerjaan menyebutkan
Ada lebih dari 1 juta pekerja yang dirumahkan dan juga di PHK sebagai dampak dari COVID-19.
Beberapa masih mendapat upah meski tidak penuh, namun ada pula yang tidak mendapat upah sama sekali.
Untuk membahas hal tersebut, kita sudah terhubung melalui Skype dengan Ihsan Kurniagung.
Yang merupakan Ketua Bidang Kerjasama Asosiasi Advokat Indonesia DPC Jakarta Selatan.
Selamat malam, Bang Iksan.
Ya, Bang Iksan, kita bicara soal ya.
Ya Bang. Nah, kita bicara soal PHK dan dirumahkan.
Ini kan adalah dua hal yang berbeda.
Sebenarnya apa saja sih Bang yang bisa dilakukan pekerja jika mereka mengalami hal ini?
Baik, jadi selamat malam sebelumnya CNN.
Perkenalkan diri, saya dengan Iksan.
Saya advokat yang juga merupakan praktisi hukum bisnis.
Jadi mungkin saya bisa jelaskan.
PHK itu adalah pemutusan hubungan kerja, hal mana sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 13 Tahun.
2003. Nah, sebagai dampak hukum, implikasinya adalah ketika orang pekerja itu di PHK,
Maka timbul hak bagi pengusaha untuk membayarkan uang pesangon dan uang penghargaan masa kerja dan juga uang penggantian hak.
Sementara mengenai istilah dirumahkan sendiri, sebetulnya ini tidak secara tegas diatur atau dikenal dalam Undang-Undang 13 tahun 2003.
Dalam prakteknya, kebijakan untuk merumahkan seorang pegawai ini adalah dengan cara meliburkan atau membebaskan pekerja untuk tidak melakukan pekerjaan sementara waktu.
Nah, ada dua pendapat mengenai hal ini. Dari
Daripada usaha ini sebetulnya sudah sesuai.
Dengan ketentuan pasal 3 ayat 1 Undang-Undang Ketenagakerjaan yang mengatur bahwa upah tidak dibayar apabila pekerja atau buruh tidak melakukan pekerjaan.
Kemudian apa yang bisa mereka lakukan ketika mereka dirumahkan atau bahkan di PHK, Bang?
Baik, jadi terhadap para pekerja yang terkena dampak PHK atau dirumahkan dan mereka merasa dirugikan.
Karena prosesnya itu mungkin tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Maupun perjanjian kerja atau peraturan perusahaan.
Maka pekerja bersangkutan dapat melakukan upaya hukum atau langkah-langkah yang sudah sebetulnya diatur dalam ketentuan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Tentang perselisihan hubungan industrial.
Nah, pertama-tama mereka dapat mengupayakan untuk mencapai suatu kesepakatan melalui perundingan bipartit antara perusahaan dengan pekerja.
Apabila dalam 30 hari tidak tercapai kesepakatan, maka perselisihan kemudian dapat dicatatkan oleh salah satu pihak ke instansi yang bertanggung jawab di bidang ketenagakerjaan.
Pada umumnya Dinas Tenaga Kerja melalui cara mediasi atau konsiliasi.
Nah, kemudian dalam proses akhirnya, proses tersebut dinamakan tripartit yang akan difasilitasi oleh mediator, akan diberikan bentuknya anjuran tertulis kepada para pihak yang berselisih.
Apabila keberatan tersebut.
Apabila anjuran tertulis tersebut ada pihak yang keberatan, maka pihak yang berkeberatan dapat mengajukan gugatan ke Pengadilan Hubungan Industrial.
Dan saya juga telah mengecek bahwa instansi Dinas Tenaga Kerja dan juga Pengadilan Hubungan Industrial tetap beroperasi secara normal selama pandemi ini.
Jadi bisa dipastikan baik pemerintah maupun lembaga yudikatif memastikan hak-hak pekerja tetap dapat diupayakan kalau memang ada yang dilanggar.
Tapi memang seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Mayfri, saya juga mencatat bahwa saya selalu memantau khusus untuk DKI Jakarta, kita bisa mengecek bahwa mereka selalu memberikan update di akun Instagramnya misalnya.
Ini sampai dengan data per kemarin 9 April sudah ada kurang lebih 15.721 perusahaan yang memberikan dampak terhadap 94.334 pegawai.
Mana di antaranya 76 ribu sekian pekerja itu sudah dirumahkan.
Mungkin ada yang tidak mendapatkan gaji atau masih mendapatkan tapi mungkin sebagian.
Nah ini kalau kita, saya juga melakukan diskusi informal, kebanyakan memang yang mengalami dampak ini ke sektor usaha yang memang terdampak ya.
Seperti pariwisata, hotel, tempat hiburan, dan lain-lain.
Baik, terima kasih banyak Bang Iksan sudah bergabung malam ini dengan CNN Indonesia Prime News.
Baik, terima kasih, Mbak Maifri.
Ya, terima kasih.